Jaga diri lo baik-baik.
Ncus pamit pergi dulu ya sayang ya.
Jangan nangis ya, Nak, ya.
Demplon, gue pergi dulu ya, Demplon.
Itu artinya lo terima gue kan?
Ya belum juga sih.
Aku tuh pengen lihat.
Sampai mana kamu merjuangin.
Perasaan kamu ke aku.
Dan lo gak salah kayak begitu.
Cuma lu juga harus tahu.
Tujuan gue datang ke sini yang lain tuh apa.
Gue takut kehilangan lo.
Itu salah satu bukti kecil.
Perjuangan gue ke lo.
Dan lu juga harus tahu.
Milikin lo itu seperti.
Sebuah kebahagiaan yang sangat.
Luar biasa untuk hidup gue.
Merupakan sebuah kesalahan yang gak akan pernah gue lakuin.
Ada hal yang pengen aku tanyain sama kamu.
Yang kita janjian di Royal Garden Cafe.
Sebenarnya aku sempat ke sana.
Ya, aku pikir kamu masih ada di sana.
Pas aku balik ke sana.
Ternyata aku lihat.
Sama perempuan lain.
Kamu kasih bunga ke perempuan itu.
Yang ditunggu malah nggak datang.
Buat lo aja.
Kok buat gue?
Daripada mubazir.
Kan?
Lo balik lagi ke kafe malam itu?
Setelah urusan aku sama Tante Rosa selesai.
Aku ke sana lagi.
Dan aku lihat kamu.
Udah sama perempuan.
Karena gue gak mau ada salah paham antara lu sama.

Jadi ini alasannya lo marah sama gue.
Dan ini juga alasannya ketika gue telepon lo.
Lo bilang gue pergi sama cewek lain aja.
Dia tuh Olive temen gue, teman kampus.
Itu aja gak lebih.
Dan soal bunga.
Gue emang kasih dia bunga waktu itu.
Tapi itu bunga bener-bener spesial gue beli untuk lo.
Tapi sayangnya ditunggu nggak datang.

Daripada mubazir gue kasih aja dia.
Dan ternyata lu datang pada akhirnya.
Gue gak tahu.
Benar kejadiannya kayak gitu.
Lo gak percaya sama gue?
Lo mau ngeliat bukti dan perjuangan.
Semua syarat lo, gak masalah.
Lah.
Gue bakal buktiin semuanya.
Gue cinta sama lo.
Karena gue tahu cinta tuh bukan kata-kata.
Cinta gak pernah nyakitin.
Nyakitin itu bukan cinta, kepalsuan.
So gue bakal buktiin ke lo.
Lo.
kasih gue waktu

Waktu yang akan ngejawab semua.

Lo terima bunga dari gue.
Gue antar balik ya.
Hari ini merupakan hari yang paling bahagia buat gue.
Sangat bahagia. Jangan pegang-pegang.
Emang salah gue.
Juga sih. Gue udah lancar.
Ngambil dokumen-dokumen itu. Tapi gue
Banget ninggalin di rumah.
Semuanya udah gue.
Mau ke mana?
Kok bawa koper?
Cus mau jalan-jalan dulu.
Cus mau pergi dulu ya.
Ancus jangan pergi.
Gawat banget Mbak Mirna.
Apaan sih datang-datang gawat gawat gawat.
Lo gak tau apa orang lagi sedih juga.
Ternyata bener, Mbak.
Berantakan banget, Mbak.
Ternyata Mbak Andin udah bikin.
Surat gugatan cerai untuk Mas Al.
Ya Allah, Ki.
Ini semua gara-gara gue, Ki.
Coba gue gak nurutin.
Kata-katanya Andin buat ngambil dokumen itu.
Andin gak bakal ngegugat cerai Pak Bos.
Encus pamit pergi dulu ya sayang ya. Rena harus jadi anak yang pinter.
Sayang ya, kalau Encus ada salah.
Iyo, pinter banget.
Ncus pergi dulu ya sayang ya.
Gue pamit pergi dulu ya.
Jaga diri lo baik-baik.
Ncus pamit pergi dulu ya sayang ya.
Jangan nangis ya nak ya.
Cus. Aku jadi anak baik, Cus.
Kangen bayi.
Kenapa Mas Al bisa mecat?
Dan ngomong sejahat itu sama Mbak Mirna.

Ada apa?